Bursa calon ketua umum Partai Golkar mulai memanas.
Seiring deklarasi majunya sejumlah kader beringin.
2 pekan lalu di Makassar, Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto
Telah mengumumkan maju kembali.
Airlangga mengklaim didukung 468 pengurus DPD Beringin.
Pada tanggal 7 Juli 2019.
Saya, Airlangga Hartarto, setelah menerima amanah dan aspirasi.
Dari 400 pemegang suara di Partai Golkar.
Dan dengan dukungan yang masih mengalir.
Maka dengan ini saya.
Saya menyatakan.

Kini giliran Ketua DPR Bambang Soesatyo resmi mendeklarasikan diri.
Selain Bamsoet, ada pula Ali Yahya, Ketua Satkar Ulama Golkar.
Serta dua kader perempuan yakni Ulan Nurahwati dan Marlinda Irawati.
Yang akan maju.
Bamsoet menegaskan alasannya maju untuk menyatukan semua faksi di Golkar.
Dan mengajak Purnawirawan TNI Polri kembali ke Partai Beringin.
Hari ini dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim.
Saya Bambang Soesatyo menyatakan maju.
Mari kita bertarung secara sehat.
Karena partai ini adalah partai yang demokratis.
Rakyat akan melihat apakah kita para pimpinan partai ini.
Bekerja mengelola partai secara demokratis atau menjadi otoriter.
Perebutan kursi Beringin 1 diprediksi akan berlanjut.
Pasalnya, baik Airlangga Hartarto maupun Bambang Soesatyo.
Menyepakati penyelenggaraan Munas dilakukan pasca pelantikan Presiden 20 Oktober mendatang.
Munas. Di dalam Munas Golkar itu tidak ada yang ancam mengancam.
Jadi seluruhnya berjalan secara demokratis. Pada saat pemegang suara mengambil.
Keputusan dan itu keputusannya dihargai karena itu sudah.

Golkar adalah salah satu partai yang demokratis. Jadi masalah pemilihan, masalah kebebasan berpendapat, masalah kebebasan.

Ditekan. Saya berhadapan dengan yang berikutnya.
Juga pada saat di Bali tidak ada yang kita tekan menekan. Tapi gini.

Bahwa ini menjelang Munas kok banyak pergantian-pergantian yang quote.
Quote nih Pak, kurang lazim misalnya, atau ada yang mengkritik. Jadi mungkin.
Yang diganti yang mana dan siapa? Nah, seperti itu. Itu dari itu kan asumsi-asumsi.
Kemudian dilontarkan Jadi itu tidak ada. Tidak ada.
Ganti mengganti tidak ada hal yang disampaikan, itu tidak ada. Baik di DPD 1 atau DPD 2, Pak ya? Oke, itu yang menjadi catatan.
Bahwa memang ya itu isu yang dihembuskan.
Tapi kalau kita mendengar Pak Erlangga.
Hartarto ketika mengomentari rivalnya atau calon.
Rivalnya Bambang Susatyo mendeklarasikan diri sebagai.
Calon ketua umum, apa sih?
Komentar Airlangga Hartarto waktu itu kita putarkan.
Informasi tadi pertama bahwa.
Ternyata tidak ada DPD DPD yang diganti.
Dengan tidak wajar.
Itu konfirmasi dari ketua umum.
Yang kedua, yang menarik Pak, ketika ada.
Atau sudah mendeklarasikan.
Diri sebagai calon ketua umum. Pak Erlangga komentarnya?
Munasnya belum dijadwalkan.
Benar kata pertanyaan wartawan tadi.
Yang suara kita dengar ilegal.
Atau kecepatan atau kurang tepat.
Waktunya. Penyelenggara Munas itu adalah
DPP. Jadi kalau.
Karena saya pengalaman ikut Munas.
Kapan Munas itu sesudah.
Dilaksanakan oleh panitia.
Sudah terbentuk dan kemudian.
Mekanismenya sudah ada di sana.
Dan rencananya seperti apa, Pak?
Mengenai Munas ini? Apakah ada
Plan-plan seperti Jadi rencananya.
Sesuai dengan Munas di tahun 2004.

Di tahun 2006.
Plus Munaslup di tahun 2017.

Di bulan Desember.
Apakah itu tertulis atau memang
Itu suatu kebiasaan.
Itu kebiasaan dan itu memang.
Sudah dilakukan dan itu menjadi.
Keputusan juga bahwa akan dilaksanakan.
di akhir dua ribu sembilan belas
Kenapa dipilih akhir 2019, Pak?
Ya seperti RUPSPT kan tahun ke tahunnya.
Jelas, kan nggak bisa RUPSPT.
Jangka waktu 5 tahun.
Jadi 4,5 tahun.
Jadi 3 tahun itu kan jadi.
Rapat umum luar biasa.
Dan sekarang rapat umum luar biasa itu kan.
Dan ini sudah ditentukan.
Partai Golkar itu sampai.
Sampai Desember, itu sudah tertulis.

Sudah keputusan itu, keputusan dari.
Kalau misalnya ada keinginan untuk ayo dong.
Dipercepat dong setelah pemilu.
Kalau bisa sih sebelum pelantikan presiden baru.
Ini kan suara-suara juga yang terdengar di publik.
Ya, tentunya penyelenggara tetap DPP.
Jadi DPP yang menentukan jadwalnya.
Seberapa mungkin suara itu
Didengarkan atau diakomodasi, Pak?
Bahwa memang RUPS Golkar ini.
Ya dimajuin sedikit lah.
Seberapa urgensi menurut Bapak atau tidak urgent sama sekali?
Ya, kita kan punya agenda-agenda.
Kenegaraan, sebagai partai pendukung.
Pak Presiden, maka kita punya.
Agenda kenegaraan yang.
Urgensinya penting. Jadi kita harus.
Mengikuti agenda kenegaraan.
Baru sesudah itu.
Baru agenda internal partai.
Jadi memang kondisinya tidak.
Se-urgent itu untuk.
Dimajukan gitu Pak ya. Meskipun tadi.
Dengan alasan-alasan tadi salah satunya.
Suaranya katanya perolehan kursinya.
Juga turun, itu tidak bisa dijadikan alasan.
Menurut Bapak, bisakah
Itu dijadikan alasan? Golkar itu.
Sudah berkali kali melakukan.
Munas luar biasa. Nah, pada
Waktu itu ada alasan kuat untuk.
Menyelenggarakan munas luar biasa.
Dan itu munas luar biasa terjadi.
Tidak ada di.
Lagi pula kan tinggal beberapa.
Bulan. Jadi tidak.
Istilahnya. Jadi santai saja.
Ini gregetan, Pak. Menurut Bapak kenapa?
Kenapa gregetan, Pak?
Lawan Bapak? Kenapa? Kenapa gregetan?
Kenapa pengen cepat gitu?
Asumsi Anda apa, Pak? Mungkin karena agenda-agenda.
Abai dilihat. Abai dilihat.
Pak Erlangga, saya mau putarkan.
Satu apa namanya pernyataan dari.
Salah satu kader senior.
Partai Golkar tentang Munas, rapat.
Pleno dan macam macam ini. Boleh kita.
Dengarkan. Rapat pleno.
Rapat pleno kemudian.
Tentang Munas itu.
Dan Munas itu biasa dilakukan.
5 tahun sekali.
Proses proses politik yang
Sudah dilaksanakan atau kerja kerja.
Politik yang sudah dilaksanakan oleh DPP.
Seperti sekarang kita.
Baru habis pileg, pilkada.
Selesai 17 April, saudara.
Keputusan di PKPU kemudian.
Di MK, maka.
DPP harus segera.
Melakukan rapat pleno.
Kemudian mengevaluasi itu.
Semua diantar ke Rapimnas.
Dan menentukan kapan harus.
Penting sekali tentang.
Perolehan-perolehan politik yang.
Dicapai oleh Partai Golkar. Itu yang
Menjadi sumber persoalan.
Ini hari. Mereka bilang nanti.
Nanti Desember. Kemudian sudah mencoba.
Untuk aklamasi. Ini aturan dari
Ada komentar gitu tuh Pak, bisa dikomentari Pak Erlangga.
Golkar itu selalu.
Jadi apakah itu 2000.
Nah, tentu ceritanya kita tahu.
Semua. Nah, kemudian.
Kader yang sekarang.
Masih di partai. Artinya.
Yang masih aktif di partai.
Jadi kalau kader yang.
Sekarang sudah berkarir.
Non partai ya tentu.
Komentarnya harus kita perhatikan.
Tidak punya legitimasi yang kuat untuk bisa.
Berkomentar atau meminta paling tidak.
Rapat pleno, bukan itu komentar yang biasa Pak?
Tapi kalau sudah memutuskan.
Maju sebagai DPD.
Yang menarik gini Pak Erlangga, tapi.
Apa yang membuat
Meskipun tadi anda kata, apa kata Anda.
Pak Yoris tidak punya legitimasi yang cukup.
Kuat untuk bisa meminta rapat pleno.
Atau Rapimnas itu digelar.
Cepat gitu. Tapi apakah
Suara-suara seperti itu tidak bisa.
Misalnya rapat pleno untuk evaluasi saja misalnya.
Yang memberikan evaluasi.
Itu di dalam.
Jadi sama seperti RUPS.
RUPS di akhir tahun.
RUPS di akhir tahun dan yang.
Daripada direksi itu adalah.
Pemegang saham, bukan direksi.
Oke, sekarang kita.
Akan masuk ke Erlangga dan Partai Golkar.
Masa depan, terutama bagaimana juga.
Partai Golkar ini berselancar dalam koalisi.
Jokowi Maruf belakangan ini ada.
Badai-badai sedikit Pak, ada yang mau masuk, ada yang mau keluar.
Katanya kita akan bahas itu.
kami akan segera kembali
Tapi pertanyaannya satu.
Saya belum tanya ke Pak Erlangga, mungkin saya lupa.
Kita tadi bicara mengenai panasnya bursa.
Ketua umum, ada rival Anda, kenapa?
Tidak perlu sebenarnya ada munas yang dipercepat.
Tadi Anda sudah jawab dengan sangat baik semuanya.
Tapi publik pengen tanya, Pak Erlangga.
Berminat untuk maju lagi menjadi ketua umum Partai Golkar?
Ya, tentunya kan.
Saya sudah on the job training.
jadi ini masa probationnya sudah lolos gitu ya
sudah menangani di dalam event

berada di dalam
Sudah menangani di dalam event.
Dan kalau olahraga kan.
Sudah berada di dalam.

Pekan Olahraga Nasional.
dan partai golkar itu
dan pekan olahraga nasional
Golkar itu.
Juara dua. Gitu.
Itu modal paling besar.
Di antara partai-partai yang ada yang lain.

Itu sih modal utama.
Karena dalam waktu.
Pelari keempat.
Kita masih bisa sprint mengalahkan yang lain.
Dan pada waktu pelari ketiga.
Bahkan ada yang berani bertaruh.
Golkar nomor 3 atau nomor 4.
Untuk pertama kalinya.

Kita bisa sprint ke nomor dua.
Itu.
itu yang menurut anda
Menjadi modal paling besar Erlangga.
Untuk bisa jualan di Munas.
untuk bisa jualan di munas
Teman-teman di daerah.
Juga mengapresiasi.
dan kita sudah bekerja bersama untuk itu
Sudah bekerja bersama untuk itu.
Bagaimana merawat kekuatan Golkar?
bagaimana merawat kekuatan golkar
Kekuatan baru.
Suntikan vitamin baru dari Erlangga.
Yang khas sekali Airlangga.
Untuk bisa Anda bawa di Golkar.
lima tahun ke depan
Kalau ke depan kita kan kemarin.
5 tahun ini tidak menjalankan.

kita harus melakukan kaderisasi
Secara baik dan terstruktur.
Karena 5 tahun kita bergejolak.
Nah, tentu ke depan kita punya waktu.
Untuk melakukan kaderisasi.
Mulai dari tingkat daerah.
Baik itu kota, kabupaten, desa.
Provinsi, dan tingkat nasional.
Kemudian kedua, kita juga mau menata.
Kelembagaan terkait dengan saksi.
Karena saksi itu menjadi kunci.
Dan berikutnya juga.
Pilkada-pilkada yang tanggal bulan.
Tahun 2020 ini menjadi krusial.
Nah, ini semua kita tata dan kita rapikan.
Nah, berdasarkan pengalaman yang
Kita sudah alami.
Saya yakin kita punya tim yang solid.
Untuk mengarungi periode berikutnya.
Kalau kita diberi keleluasaan 5 tahun.
Kalau saya buka Twitter nih Pak.
Saya kan agak-agak pamer-pamer sedikit.
Hari ini saya mau wawancara Airlangga Hartarto.
Ada beberapa netizen yang bertanya ke saya gitu.
Pak Erlangga nggak ini ya?
Nggak kesulitan ya membagi waktu gitu?
Antara menjadi menteri, antara ketua umum.
Dengan target target yang juga.
Dua-duanya targetnya sama-sama berat ya Pak.
Menjadi tagline di mana mana gitu, Pak.
Gimana Pak menjawab pertanyaan-pertanyaan?
Ya, tentu teamwork.
Jadi kerja tidak sendiri.
Kerja dengan tim.
Kerja dengan DPP, kerja di kementerian.
Jadi dengan tim yang kuat.
Dan kerjasama yang baik.
Kita bisa melahirkan kerja kerja ke depan.
Dan tentu dalam setiap kerja.
Kita berkonsultasi dengan para senior.
Di Partai Golkar kita punya senior Pak Akbar Tanjung.
Pak Agung Laksono, Pak Abu Rizal Bakri.
Dan senior senior yang lain.
Pak Yusuf Kalla.
Nah, kalau di pemerintahan kan ada Pak Presiden, ada.
Dengan demikian tentu langkah langkahnya.
Kalau tadi kan kita lihat misalnya Pak Erlangga nih.
Sebagai Menteri Perindustrian, sebagai Ketua Umum Golkar.
Selalu di mana-mana, Pak.
Ini kan kemajuan teknologi.
Bisa nggak sih Pak di merge gitu Pak?
Apa yang kemudian Anda kerjakan di negara?
Dengan 4.0 nya kemudian ditransfer.
Dengan sesuatu yang mungkin agak lebih inovatif.
Untuk sebuah partai yang kita tahu berusia puluhan tahun.
Mungkin kompatibel nggak ini Pak?
Ke depan itu pemilih adalah pemilih generasi milenial.
Terkait dengan demografik bonus sampai 2030.
Dan Golkar adalah partai yang pertama kali.
Mengaplikasikan augmented reality.
Dalam aplikasi smartphone.
Dan ini menjadi modal.
Yang kedua, kita punya program sendiri untuk saksi.
Yang namanya Saksiku.
Jadi ini kita sudah mengakuisisi teknologi.
Nah, ke depan ini kita kapitalisasi.
Kemarin kita belum bisa memaksimalkan ini.
Karena waktunya sangat sempit.
Karena yang namanya startup kan butuh waktu.
Startup nggak ada yang 3 bulan.
Startup butuh 3-4 tahun.
Jadi tentu ini program program yang Golkar miliki.
Ini nanti menjadi bagian startup daripada politik ke depan.
Dan itu kemudian menjadi salah satu juga kemudian.
Visi Erlangga dalam memimpin.
Jadi ada relasinya gitu, benang merahnya, Pak.
antara apa yang anda dikerjakan untuk negara dengan partai
Dengan demikian nanti interaksi antara masyarakat.
Dengan partai itu bisa 24 jam dengan tools.
kalau tadi kata pak erlangga kan semua harus dikerjakan
Ya, sama seperti koalisi, Pak.
Koalisi itu kan nggak bisa ujuk ujuk.
Itu butuh waktu, butuh apa namanya suka, butuh duka dulu.
Sampai akhirnya akrab betul gitu.
Tapi ada beberapa fenomena politik terakhir.
Yang kita bicara mengenai kondisi koalisi di Jokowi Maruf.
Katanya ada yang mau bergabung.
Ada yang juga mungkin agak berat.
Ada yang juga setuju.
Saya mau kasih Anda video berikut ini.
Menjadi presiden itu adalah mengabdi.
Jadi masalah yang beliau pikul besar.
Kami siap membantu kalau diperlukan, Pak.
Oke, kalau kita dengarkan dulu pernyataan apa namanya Pak Erlangga.
Dan juga Ketua Umum Partai Nasdem.
Di sebuah konferensi pers beberapa waktu yang lalu.
Kami sebagai anggota koalisi pengusung pemerintahan Jokowi.
Yang selama ini telah berjalan sedemikian rupa.
Dan memiliki tingkat soliditas yang kuat, kokoh, harmoni.
Itu patut kami syukurin dan kami ingin mempertahankan.
Agar suasana kebatinan kokohnya soliditas partai-partai pengusung.
Pemerintahan Jokowi ini berlanjut dari sekarang maupun ke depan.
Kami koalisi ini solid, bulat, dan konsisten.
Solid, bulat, dan konsisten.
Sementara tadi ada video pertama.
Ada pihak yang selama ini berseteru.
Menawarkan bantuan yang real katanya Pak.
Gimana melihat fenomena politik terakhir, Pak?
Ya, pertama saya katakan komunikasi kami antar partai pengusung.
Koalisi pendukung Pak Presiden itu cair dan juga komunikasi lancar.
Jadi kami sudah berkomunikasi baik secara multilateral maupun bilateral.
Dan ini semuanya pendapatnya sama.
Koalisi bulat, solid, dan komit untuk menjaga.
Mengawal pemerintahan Pak Jokowi Ma'ruf Amin.
Bisa nggak solid, bulat, dan komitmen itu diartikan
Ya kalau bisa kita kita aja, nggak usah ada penghuni baru dalam koalisi ini gitu.
Mungkin nggak Pak kita artikan seperti itu?
Ya, tentunya kita bisa mengatakan bahwa koalisi ini nyaman.
Tetapi tentu dengan dinamika politik.
Kita bisa melihat bahwa.
Kerjasama itu ada di parlemen.
Ada di pemerintah.
Dan di parlemen.
Kita semua sudah saling mengenal.
Dan masing-masing sudah sering bekerja sama.
Atau untuk semua lintas?
Semua partai lintas fraksi.
Kan kita pengalaman 2 tahun pertama Partai Golkar di KMP.
Kemudian 3 tahun terakhir kita bersama dengan Pak Presiden.
Artinya masalah atau tidak jika Gerindra bergabung?
Tiga tahun pertama.
Itu kan pemerintah didukung oleh minoritas.
Tetapi 3 tahun kedua didukung oleh mayoritas.
Dan selama didukung oleh mayoritas.
Itu program program strategis pemerintah itu bisa berjalan.
Nah, tentunya bagi pemerintah.
Didukung parlemen kuat, itu semakin baik.
Ya tentu semakin kuat semakin baik.
Mayoritas sudah cukup atau lebih dari cukup atau masih kurang?
Ya, posisi sekarang posisi nyaman.
Dan kemudian kalau semakin banyak ya semakin bagus.
Oke, itu silakan Anda artikan sendiri.
Namanya politisi kalau ditanya pasti akan belok-belok ya.
Oke, Pak Erlangga, terakhir dari Anda.
Pak Erlangga ini menghadapi situasi satu bulan 2 bulan terakhir?
Tentu saja akan serangan demi serangan.
Dinamika baru juga pasti akan terus terjadi.
Erlangga Hartarto akan menakodai Golkar di masa menjelang RUPS.
Ini seperti apa?
Termasuk negosiasi mungkin dengan presiden terpilih.
Terkait dengan posisi Golkar di kabinet.
Ya tentu Partai Golkar ini kan partai yang pohonnya rindang.
Dan goncangan paling besar itu dalam perjalanan 4 tahun terakhir.
Goncangan paling besar.
Dan saya melihat bahwa ke depan itu dengan kondisi saat sekarang.
Nah, dengan solid ini tentu kita mengagendakan agenda agenda nasional.
Secara baik dan ini tentu dengan konsultasi dengan partai partai yang lain.
Baik, Pak Erlangga, terima kasih.
Kalau saya tutup dengan pepatah Madura, mengatip dari apa yang Pak Erlangga tadi katakan.
Sesuatu yang tidak membunuhmu mungkin akan membuat kamu semakin kuat.
Mungkin karena banyak gejolak gempa gempa itu yang mungkin saja berharap Golkar akan semakin kuat nanti ke depannya.
Terima kasih Pak Airlangga Hartarto atas perbincangannya.
Kami akan segera kembali usai jeda.